Dan kita beralih ke informasi selanjutnya di mana Badan Narkotika Nasional menembak mati
Dua bandar narkotika jaringan Malaysia Indonesia dan menyita barang bukti narkoba jenis sabu-sabu.
Seberat 15 kg di kawasan Batang Tarang, Kalimantan Barat.
Sementara itu, tim narkoba kepolisian daerah Metro Jaya menyita jenis narkoba yang sama.
Seberat 2 kg dari jaringan Guangzhou, Tiongkok.
BNN berhasil menangkap dua kurir narkotika berinisial ROB dan RIZ.
Setelah dua bandar yang ditangkap bersama mereka ditembak mati karena melakukan perlawanan.
Rencananya narkoba yang dibawa tersebut akan diedarkan di kawasan Kalimantan dan juga Malaysia.
Melalui transportasi darat.
Sekian kalinya, kenapa dari Malaysia memang ini.
Kalbar kan daerah perbatasan ya dengan daerah Malaysia ya. Jadi ini lewat darat ya, dia masuknya ke wilayah kita ya, seolah-olah dia membawa seperti kendaraan penumpang satu keluarga, ya, jadi tidak mencurigakan.
Selain itu, tim Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya berhasil menggagalkan penyelundupan sabu-sabu.
Seberat 2 kg dari Guangzhou, Tiongkok dengan modus menyembunyikan barang haram tersebut.
Di dalam ratusan sepatu baru.
Dua pelaku yang salah satunya warga negara Nigeria.
Terpaksa ditembak mati karena mencoba melawan saat hendak ditangkap.
Di kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat.
Menurut Kepala Polda Metro Jaya, kasus ini bermula atas kecurigaan petugas.
Terhadap paket yang dikirim dari Tiongkok.
Setelah dilakukan penyelidikan dan pembuntutan, petugas kemudian berhasil menangkap EV.
Wanita warga negara Indonesia yang menerima paket tersebut di daerah Kelapa.

Dapat mengungkap baru 2 kg dengan tersangka seorang.
Warga Nigeria yang kebetulan melakukan perlawanan sehingga kita berikan tindakan tegas terukur. Jadi kita akan ajukan satu tersangka lainnya, yaitu istri daripada tersangka yang meninggal dunia.
Sejak Presiden Joko Widodo menyatakan Indonesia darurat narkoba, polisi dan BNN terus gencar.
Peredaran narkoba di berbagai daerah.